Tenaga ahli kantor staf Presiden Ali Mochtar Ngabalin menyampaikan akan melakukan pertemuan dengan pihak-pihak terkait untuk membahas kabar mengenai surat penghentian penyidikan atau SP3 kasus chat porno yang menimpa Rizieq Shihab.
Ngabalin menyampaikan dirinya dan beberapa pihak yang terkait dengan kasus hukum Rizik Syihab akan menggelar pertemuan untuk membahas kejelasan kabar mengenai kabar SP3 yang keluar pada Sabtu malam ini.
Sejauh ini pihak istana belum ingin memberikan komentar ataupun tanggapan resmi terkait kabar tersebut.
Ngabalin menambahkan, usai pertemuan malam ini, baru dirinya akan memberikan keterangan mengenai kabar SP3 yang dikeluarkan untuk kasus chat porno Rizieq Shihab.
Gini, nanti sebentar setelah sholat Isya, kita akan dapat kabar terkait dengan, kita mesti duduk diskusi kan, diskusi dengan pemangku-pemangku.
Kuasa hukum, kuasa negara untuk luar negeri, administrasi, dan lain-lain sebagainya.
Itu informasi yang sampai ke saya dan saya percaya insya Allah teman-teman butuh sedikit kesabaran.
Kita taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, dan pasti dapat kabar yang benar.
Tidak sampai ke istana, nggak ada urusannya dengan istana.
Tidak ada urusannya dengan istana.
Bagi saya sebagai tenaga utama, ahli utama di KSP.
Tentu saya mesti koordinasikan, bicarakan dengan Pak Muldoko selaku Kepala Staf.
Karena semua data dan informasi itu kan kami harus bicarakan, kemudian membuat analisis yang kuat untuk menyampaikan kepada Bapak Presiden.